PT Kereta Api Indonesia siap terlibat dalam merealisasikan pembangunan kereta api Medan Danau Toba yang direncanakan oleh Kementerian Perhubungan.
Pembangunan tersebut dilakukan sebagai salah satu upaya pemerintah memperbanyak akses ke sektor wisata Danau Toba. Kecepatan waktu di antaranya menjadi penyebab penumpang memanfaatkan moda transportasi ini.
Seperti yang dilansir Detik Finance, Direktur Utama PT KAI, Edi Sukmoro mengatakan siap menjadi operator jika nantinya kereta api Medan Danau Toba akan direalisasikan.
Jalur ini nantinya juga akan bertemu dengan jalur kereta menuju Siantar.
Jalur baru yang dibangun akan dimulai dari Pematang Siantar menuju Parapat sepanjang 60 km.
Mempertimbangkan ketersediaan lahan hingga faktor kondisi geografis, pembangunan jalur kereta api diprediksi baru bisa dimulai pada tahun 2019.
Dan kemungkinan akan beroperasi pada 2000.
Nantinya durasi tempuh Medan Danau Toba menggunakan kereta api akan sekitar 3 jam. Sementara
Menurut Menteri Koordinator Kemaritiman Luhut Panjaitan, investor asal Tiongkok berminat membangun jalur kereta api yang menghubungkan Kota Medan hingga ke Danau Toba ini. Tujuan jarak jauh.
Pembangunan jalur kereta api itu dimaksud untuk mengembangkan sektor perikanan dan infrastruktur di kawasan Danau Toba.
Untuk mewujudkan hal tersebut, investor Tiongkok akan menanam dana sebesar 10 miliar dolar Amerika atau sekitar 134 triliun.